Ke informasi lain, diduga telah terjadi pelanggaran administratif.
Tim kuasa hukum Sudrajat Ahmad Saiku meminta KPU Provinsi Jawa Barat.
Membatalkan pelantikan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat terpilih Ridwan Kamil.
UU Ruzhanul Ulum yang rencananya akan dilakukan pada 5 September esok.
Permohonan tersebut diajukan tim kuasa hukum Asyik. Identitasnya itu adalah.
Karena menilai ada pelanggaran administratif yang dilakukan pasangan Rindu.
Berupa keterlambatan pengembalian laporan dana kampanye ilegal.
Bahkan melalui tim audit, tim kuasa hukum Asyik menemukan dana sumbangan.
Selain telah melapor kepada KPU pada 24 Agustus lalu.
Tim kuasa hukum Asyik akan melaporkan hal tersebut ke DPR RI.
Agar kemenangan pasangan Rindu dianulir. Sanksi pembatalan pasangan calon.
Saya mendapatkan surat kuasa dari Pak Ahmad Syaikhu.
Dan saya sudah melayangkan permohonan saya kepada KPU Jawa Barat.
Adalah untuk melakukan pembatalan pelantikan kepada pasangan calon terpilih.
Nomor urut 1 atas nama Pak Ridwan Kamil dan Pak UU Ruzhanul Ulum.
Sementara itu, Wakil Gubernur Jawa Barat terpilih,
Uu Ruzhanul Ulum mengaku masih menunggu kepastian tanggal pelantikan dirinya.
Dan Ridwan Kamil dari Kementerian Dalam Negeri.
Pelantikan Kepala Daerah Jawa Barat itu rencana akan berlangsung 5 September esok.
Jelang pelantikan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat terpilih,
Wakil Gubernur terpilih UU Ruzhanul Ulum masih melakukan aktivitasnya.
Sebagai Bupati Tasikmalaya.
UU melantik ratusan pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Kabupaten Tasikmalaya.
Pada Selasa pagi.
UU masih menunggu kepastian tanggal pelantikan dirinya dari Kementerian Dalam Negeri.
Ia berencana akan mendatangi setiap SKPD untuk berpamitan.
Jika tanggal pasti pelantikan sudah diterima.
Bersama Ridwan Kamil, UU akan memprioritaskan penerapan program kerja mereka.
Usai dilantik nanti.
Seperti menyejahterakan masyarakat Jawa Barat hingga menciptakan lapangan kerja.
Sudah siap, kapan pun mau dilantik, bagaimana Bapak Presiden.
Mau sekarang, mau di akhir, mau kapan pun saya sami'na wa atho'na kepada pimpinan.
Kalau bahasa politik, fatsun politik.
Tetapi kalau sekarang kenyataannya diundur sampai tanggal 27 nanti.
Ya, syukur alhamdulillah.
Yang penting kita dilantik, tidak ada masalah, lancar.
Dan setelah dilantik, keberadaan kami dan Kang Emil maslahat.
Manfaat dan barokah bagi masyarakat.